Kalau begitu baca chat kamu keras-keras supaya teman-teman kamu sekelas bisa mendengarnya.
Sudahlah, bacakan saja, oke?
Aduh, bisa kacau nih kalau gue baca chat soal ancaman Mel ke Putri.
Kenapa Citra bawa-bawa gue? Emang apa sih isi chatnya?
Minum dulu ya, biar lu lebih tenang.
Lo gak nerima ya ngeliat Gio meluk Mel kayak gitu?
Gak usah dibahas lah.
Ya harus dibahas dong, Tash.
Bisa jadi ini buat motivasi lo.
Sekarang lo sadar kan kalau Mel itu cinta mati sama pangeran.
Tapi si pangeran malah cinta mati sama si cewek asongan.
Ya sama aja kayak lo.
Kayak lo cinta mati sama Gio, tapi Gio malah cintanya sama Mel.
Job lo itu untuk bantuin Mel supaya pangeran bisa cinta sama Mel.
Oh my, dari tadi poin lo itu itu doang.
Tas, gue belum selesai ngomong.
Mel, gue mohon banget sama lo.
Setelah ini lu harus berhenti.
Jangan ngejar pangeran lagi ya.
Gue gak sanggup liat lo kayak gini terus, Mel.
Tolong lupain pangeran.
Gue mau lu ngejauhin pangeran.
Karena gue gak sanggup ngeliat lo disakitin terus kayak tadi.
Kalau menurut gue sih gak ada kata percuma.
Mel, lo cuma butuh berjuang sedikit lagi sampai pangeran bener-bener suka sama lo.
Lo gak boleh nyerah gitu aja karena cinta tuh butuh perjuangan.
Lu mau bikin Mel berjuang untuk pangeran sampai kapan?
Percuma kalau Mel yang berjuang tapi pangeran tetap cuek kayak tadi.
Sia-sia, percuma, ngerti gak sih?
Mel ini sekarang lagi butuh-butuhnya support dari kita temen-temennya dia.
Followers lo tuh suka banget karena buat mereka lo itu simbol perjuangan cinta sejati.
Mel, lu gak perlu dengerin omongannya dia, Mel.
Lu cuma buang-buang waktu lu doang.
Semua perjuangan lo gak pernah dihargain sama pangeran.
No such thing as wasting time kalau memang pangeran itu soulmate-nya Mel.
Lu tau apa?
Iya, gue tahu.
Berdua tuh berisik banget sih, gue lagi gak mood denger kalian, tau gak?
stop gue urusin urusannya mel
Tasya bener.
Gue harus terus bisa perjuangin cinta gue ke pangeran.
Dan gue harus tetap jadi ikon pejuang cinta buat followers.
Bakal cari cara buat nyingkirin cewek asongan dari kampus ini.
Kalau si cewek asongan gak ada lagi di kampus ini.
Pasti perhatiannya pangeran cuma buat gue.
Kita bisa melihat bahwa pesan yang telah dikirimkan oleh si penerima.
Lalu diinterpretasikan sama dengan yang dimaksudkan oleh si pengirim pesan.
Maka komunikasi itu menjadi efektif.
Mengerti sampai di sini semuanya?
Pak Regar ngeliatin lo. Citra.
Kamu sedang baca chat?
Kalau begitu baca chat kamu keras-keras.
Supaya teman-teman kamu sekelas bisa mendengarnya.
Sudahlah, bacakan saja, oke?
Aduh, bisa kacau nih kalau gue baca chat soal ancaman Mel ke Putri.
Kenapa Citra bawa bawa gue?
Chatnya.
Kok malah bengong?
Temen-temen kamu udah pada kepo nih.
Pengen tahu isi chat kamu apa.
cintanya ada di chatnya
Aku.
cintanya ada di chatnya
cintanya ada di chatnya
Teman-teman kamu udah menunggu.
Pengen tahu apakah isi pesan kamu itu kamu interpretasikan sama dengan si pengirim pesan.
Kalau sama berarti komunikasinya efektif.
Saya tahu saya salah main HP pas jam pelajarannya Bapak. Tapi.
Kebetulan kamu menerima pesan, konteksnya sama dengan yang saya sampaikan tadi.
Ini dia maksudnya. Coba bacakan.
Kak. Mau.
Ganggu, Pak. Pak Surya manggil Bapak ke ruangannya sekarang.
Oke, kita hold dulu baca chatnya Citra. Tunggu saya kembali dari ruangan dekan ya.
Kasih tau gue itu chatnya apa.
Gak penting-penting amat kok, Put.
Penting, kalau ada hubungannya sama Mel pasti penting.
Kok lo bisa tahu?
Gue keceplosan lagi.
Ya soalnya lo gak mungkin sampai jadi kayak gini kalau gak ada hubungannya sama Mel.
Gue kasih tahu isi chatnya ke Putri.
Gue harus cari cara supaya Citra ngasih tahu isi chatnya ke gue.
Gue gak mau Citra sendirian nanggung beban karena ulahnya Mel.
Cit, udah gak apa-apa cerita.
Tuh kan, masuk yuk.
terima kasih out
betul apa maksudnya